Sejumlah video beredar pasca kecelakaan yang melibatkan 5 kendaraan bermotor di ruas jalan
Bandung Cirebon, tepatnya di depan alun-alun Tanjung Sari, Sumedang, Jawa Barat pada Selasa sore.
Peristiwa berawal ketika truk melaju dari arah Bandung menuju Sumedang diduga mengalami remblong.
Truk melaju tak terkendali dan menabrak mobil serta sejumlah motor yang ada di depannya. Kasat
Lantas Polres Sumedang AKP Erida mengungkapkan, dalam insiden ini satu orang meninggal di tempat.
Dua orang mengalami luka berat dan satu orang luka ringan. Supir truk telah diamankan dan dimintai
Keterangan di Mapolres Sumedang. Video kecelakaan lalu lintas beredar di media sosial. Sebuah mobil
Yang tengah menyalip di tikungan menabrak sepeda motor hingga pengendaranya terpental.
Awalnya sebuah truk sedang melaju pelan.
Di tikungan dengan antrean kendaraan di belakangnya. Tak berselang lama, sebuah mobil sedan tak sabar dan
Menyalip beberapa kendaraan di tikungan dan menabrak sepeda motor yang muncul tiba-tiba.
Dari arah berlawanan. Ironisnya, setelah menabrak motor, pengemudi sedan meminggirkan kendaraan dan
Langsung memeriksa kendaraannya terlebih dahulu. Sementara pengendara sepeda motor yang tertabrak.
Masih berada di lokasi kejadian. Belum diketahui persis lokasi kejadian tersebut, video yang
Sedang ramai diperbincangkan ini direkam oleh pengendara motor yang sedang mengabadikan truk.
Di belakangnya. Tim Liputan, CNN Indonesia.